Hujan deras disertai angin puting beliung Rabu sore menerjang kawasan Bandara Juanda dan permukiman warga.
Akibatnya sejumlah penerbangan terpaksa dibatalkan dan bandara ditutup untuk sementara.
Hujan deras disertai angin puting beliung Rabu petang menerjang kawasan Bandara Internasional Juanda, Surabaya.
Selain menerbangkan sejumlah atap bangunan semi permanen, terjangan angin puting beliung memaksa aktivitas di Bandara Juanda Sidoarjo berhenti sekitar 1 jam.
Tercatat 19 pesawat siap terbang terpaksa tertahan di apron.
Tiga pesawat tujuan Surabaya divert ke Denpasar, Bali, dan empat pesawat harus berputar-putar selama 30 menit untuk dapat landing di Bandara Internasional Juanda, Surabaya.
Selain Bandara Juanda, angin.
Puting beliung juga menerjang ratusan rumah di Desa Tambak Sawah dan Desa Tambak Rejo Waru Sidoarjo.
Menurut warga, angin puting beliung datang secara tiba-tiba sebelum hujan turun dan menghantam semua benda di sekitarnya.
Tadi kelihatannya kan tidak ada angin tadi, Pak, pas dari dalam itu.
Tahunya 5 menit kemudian tuh langsung anginnya tuh tidak karu-karuan muter.
Ini akhirnya genteng-genteng ini semorat marit semua, Pak.
Hingga Rabu malam pasca kejadian, warga masih berusaha memperbaiki dan mengevakuasi sejumlah barang rumah tangga.
Yang masih bisa diselamatkan.
Sementara pihak TNI Polri dibantu instansi terkait mendirikan tenda posko pengungsian di kantor desa setempat.
Karena banyak warga yang rumahnya rusak.
Selain merusak rumah warga, tiga warga juga terpaksa dilarikan ke rumah sakit karena menderita luka memar dan patah tulang tertimpa atap rumah.